Kum lihat tuh si Goceng langsung.
Matanya berbinar-binar, kupingnya kembang kempis.
Menyeringai seperti serigala.
Makanya jadi orang teh jangan suujon terus, Dang.
Hidup kamu jadi berasa sempit.
Eh, kamu sadar nggak, Ceng, dari tadi?
Muka kamu teh ketekuk, ketekuk, ketekuk.
Sudah punya anak, sudah punya istri.
Harusnya punya inisiatif sendiri atuh.
Daripada kamu buang-buang waktu mainin HP.
Mendingan waktunya teh kamu gunain.
Buat ngejenguk mertua kamu.
Jengukin anak kamu.
Jangan atuh Kang, gak usah.
Chargeran jelek, harganya juga murah.
Nin, kita jalan ke Cihideung yuk.
Tapi jangan sekarang ya, Kang.
Sudah siang, waktunya teh pendek.
Maksud saya teh Cihideung kan jauh.
Kalau berangkatnya sekarang, nyampe ke sana teh sore.
Kamu mah hobinya teh menunda-nunda pekerjaan, Nin.
Besok pagi ya.
Besok pagi saya ke rumah kamu, kamu sudah siap.
Mau ngecas HP.
Kebiasaan hidup enak.
Terima transferan tiap bulan.
Saya mau mengadakan senam setiap pagi.
Untuk mengadakan pelatihnya.

tidak ada yang mau menagihkan
Ahem.
Eh, kum lihat.
Kupingnya kembang kempis.
Menyeringai seperti serigala.
Kebayang tuh pelatihnya kayak gimana tuh.
Makanya jadi orang teh jangan suujon terus, Dang.
Hidup kamu jadi berasa sempit.
Kamu sadar nggak, Ceng, dari tadi?
Muka kamu teh ketekuk, ketekuk, ketekuk kayak perkutut.
Giliran denger pelatih langsung semangat 45.
Eh, Dang, Akum ini teman kita, kita harus support dia.
Biar dia sukses sebagai ketua PKK.
Kum, nanti pelatihnya pakai pakaian ketat kan?
Itu kan si Goceng otaknya kebaca.
Ujuannya terus. Kamu selalu mandang orang tuh dari sisi negatifnya aja.
Nih, kenapa harus pakai pakaian ketat?
Supaya kita teh iri ngeliatnya.
Supaya kita getol latihannya.
Kalau pelatihnya ramping, terus bodinya gitar Spanyol kan enak dilihat.
Kalau pelatihnya nggak ramping, aduh ampun, mana mau orang ikut latihan.
Masa pelatihnya aja begitu, orang juga malas latihannya.
Yang dicari mah bukan olahraga, bukan sehat.
Kebayang nanti di sana ada dokter.
Clara, ada Entin, ada Bu Guru Yola.
Bu Guru Yola kan inceran kamu ya.
Tadi siapa-siapa aja tadi?
Ya nggak ada siapa-siapa tukang dadang.
Dari tadi kan kita berempat di sini.
Idoi mah. Maksudnya ikut senam.
Ya nggak tahu tukang Dadang.
Kan kita nggak ikut senam.
Emang ada senam di mana, Kang Dadang?
Aduh, si Idoi mah deui atuh lieur.
Kamu madang gayanya aja yang begini.
Giliran acaranya udah dimulai, berdirinya paling depan dia.
Dari pagi saya ke rumah kamu, kamu gak ada.
Dari toko HP, Kang, habis beli charger.
Chargeran saya teh rusak.
Jangan mainin HP terus.
Ari masalah si.
Yugo Saputra sudah kamu pelajari?
Sudah saya baca, Kang, tapi belum semua.
Kamu mah kayak anak kecil, Nin.
Harus diingetin aja tiap hari.
Kamu teh sudah tua.
Sudah punya anak, sudah punya istri.
Harusnya punya inisiatif sendiri atuh.
Daripada kamu buang-buang waktu mainin HP.
Mendingan waktunya teh kamu gunain.
Buat ngejenguk mertua kamu.
Jengukin anak kamu.
Chargeran jelek, harganya juga murah.
Nin, kita jalan ke Cihideng yuk.
Tapi jangan sekarang ya, Kang.
Sudah siang, waktunya teh pendek.
Maksud saya teh Cihideung kan jauh.
Kalau berangkatnya sekarang, nyampe ke sana teh sore.
Kamu mah hobinya teh menunda-nunda pekerjaan, Nin.
Besok pagi ya.
Besok pagi saya ke rumah kamu, kamu sudah siap.
Mau ngecas HP.
Kebiasaan hidup enak.
Terima transferan tiap bulan.
Saya punya ide bagus.
Saya mau mengadakan senam setiap pagi.
Ini kan bagus.
Untuk mengadakan pelatihnya.
Bibirnya langsung senyum menyeringai seperti serigala.
Kebayang tuh pelatihnya kayak gimana tuh.
Makanya jadi orang teh jangan suujon terus, Dang.
Hidup kamu jadi berasa sempit.
Eh, kamu sadar nggak, Ceng, dari tadi?
Muka kamu teh ketekuk.
Giliran denger pelatih langsung semangat 45.
Akum ini teman kita, kita harus support dia.
Biar dia sukses sebagai ketua PKK.
Kum, nanti pelatihnya pakai pakaian ketat kan?
Itu kan si Goceng otaknya kebaca.
Ujuannya terus.
Kamu selalu mandang orang tuh dari sisi negatifnya aja.
Nih, kenapa harus pakai pakaian ketat?
Supaya kita teh iri ngelihatnya.
Supaya kita getol latihannya.
Kalau pelatihnya ramping.
Terus bodinya gitar Spanyol kan enak dilihat.
Kalau pelatihnya nggak ramping.
Aduh ampun, mana mau orang ikut latihan.
Masa pelatihnya aja begitu, orang juga malas latihannya.
Alah, kamu mah cuma gaya doang, Ceng.
Yang dicari mah bukan olahraga, bukan sehat.
Kebayang nanti di sana ada dokter Clara.
Ada Entin, ada Bu Guru Yola.
Bu Guru Yola kan inceran kamu ya.
Tadi siapa siapa aja tadi?
Yang ada siapa-siapa tukang dadang.
Dari tadi kan kita berempat di sini.
Idoi mah. Maksudnya ikut senam.
Ya nggak tahu tukang Dadang.
Emang ada senam di mana, Kang Dadang?
Aduh, si Idoi mah deui atuh lieur.
Alah, kamu madang gayanya aja yang begini.
Giliran acaranya udah dimulai, berdirinya paling depan dia.
Jadi kamu setuju?
Demi suksesnya periode kepemimpinan kamu di PKK.
Saya kenapa, Kum?
Kamu setuju atau tidak?
Kamu setuju nggak, Kum?
Si aku pasti setuju lah, Doi. Gimana sih kamu?
Rasain kamu dibalas sama Idoy.
Saya setuju, Doi.
Ya kalau kamu setuju ya saya setuju, Kum.
Saya setuju sama yang disetujuin Akum, Kang Dadang.
Saya nyatakan saya tidak setuju.
Saya tidak akan keluarin biayanya.
Karena saya tidak setuju, program ini tidak akan jalan.
Karena uang kasnya di saya.
Kamu mah begitu, Dang.
Sukanya menghambat program PKK saya.
Bukan menghambat, Kum.
Kamu enak ngabisinnya.
Saya capek nyarinya.
Aduh ampun si pedut.
Orang kamu tiap bulan tinggal terima dari Pak RW.
Nyari dari Hongkong.
Cuman kalau emang saya tidak setuju ya udah.
Tidak akan saya keluarkan uangnya.